Pemirsa, laksa. Anda pasti tahu laksa ya.
Laksa ini merupakan salah satu sajian kuliner yang cukup dikenal di negara-negara Melayu.
Ya, tapi tahukah Anda laksa memiliki kekhasan sendiri di setiap daerah?
Bagaimana sejarah laksa? Kita simak bersama dalam Foodpedia berikut ini. Dari Penang, Singapura.
Singapura, Medan, Bogor, Jakarta, hingga Tangerang, masing-masing daerah ini memiliki makanan daerah yang khas, yaitu
Laksa. Meskipun namanya sama, tapi hidangan laksa ini punya ciri.
Khas tersendiri di tiap daerahnya. Sebenarnya dari mana ya asal-usul laksa yang rasanya tidak asing di lidah orang Melayu ini? Tahu nggak aslinya tuh laksa ini dari mana sih arah asalnya? Kalau yang saya tahu sih dari Tangerang. Betawi. Betawi. Ya, Betawi. Mungkin ini kali, telur, pakai telur, atau sama pakai ayamnya. Setahu saya sih ya dari Betawi ya, karena memang ini laksa ini kayaknya favorit keluarga saya juga sih. Meski setiap daerah memiliki kekhasannya masing-masing, secara umum laksa merupakan makanan yang menggunakan mie putih.
Yang disiram dengan kuah berwarna kuning kemerahan karena cabai.
Bumbu dasar yang dicampur pada kuahnya pun hampir sama.
Yaitu kunyit, jahe, lengkuas, kemiri, bawang merah, bawang putih, dan cabai.
Saya nggak tahu persis, tapi itu pasti terjadi asimilasi.
Karena ada laksa yang pakai bihun.
Dulu Indonesia kan nggak kenal bihun.
Itu siapa yang bawa bihun ke sini?
Pasti orang Tionghoa yang bawa ke sini.
Tapi di Tiongkok tidak kenal santan.
Terus di sini mungkin dia santan, dia coba bagaimana caranya, terus timbul.
Di Tangerang, laksa telah menjadi ikon makanan khas.
Popularitas laksa Tangerang membuat pemerintah daerahnya membangun kawasan kuliner laksa Tangerang.
Yang bertempat di Jalan Muhammad Yamin, Babakan, Tangerang.
Di sini penggemar kuliner bisa mendapatkan laksa khas Tangerang yang berbeda dari laksa di daerah lain.
Laksa Betawi ada oncom, mie-nya biun, pakai kemangi.
Kalau laksa Tangerang khas Tangerang.
Perbedaannya itu mie-nya dari tepung beras.
Terus sayurnya itu ada kacang hijau, kentang, ayamnya ayam kampung.
Laksa adalah makanan yang terbentuk dari proses akulturasi.
Di dalamnya terdapat percampuran budaya Tionghoa dan Melayu.
Namun pada perkembangannya, laksa menjadi jati diri setiap daerah yang memilikinya.
Manggar Fatani, Jakarta.